Ratusan personel kepolisian mengikuti apel pasukan dalam rangka kesiapan menghadapi bencana pada Operasi Lilin 2000.
Apel digelar di lapangan Ditpolairut Baharkam Mabes Polri Tanjung Priok, Jakarta Utara pada Jumat sore.
Aparat keamanan mengantisipasi bencana akibat cuaca ekstrim yang diperkirakan oleh BMKG akan terjadi di penghujung tahun.
Yang tentunya dinamika-dinamika inilah yang harus juga masyarakat ketahui.
Yang paling menonjol dari beberapa hari pelaksanaan operasi ini adalah tentang himbauan informasi yang dikeluarkan dari BMKG.
Yang seluruhnya mengharuskan kita menyiapkan personil dan peralatan kita untuk mengantisipasi.
Operasi berlangsung sejak 23 Desember.
operasi berlangsung sejak dua puluh tiga desember dua ribu dua puluh dua hingga dua januari dua ribu dua puluh tiga
Polri menyiapkan 4 helikopter, 4 kapal dan speedboat serta tim SAR darat dan laut.
Personel Polairut diterjunkan untuk bersiaga.
Peralatan yang dimiliki cukup lengkap, teman-teman.
Mulai dari alat untuk membawa korban dari bawah, menurunkan petugas dari atas.
Kemudian membawa pakai.
Alat angkut pakai helikopter, kemudian kita bawa ke rumah sakit terdekat.
Sementara operasi lilin terus berlangsung, kepolisian mengikuti perkembangan data bencana dari BMKG.
Untuk meningkatkan kesiagaan, khususnya pada perayaan malam Tahun Baru.
Gunawan Sugro, Jakarta.